Sejumlah ulama dari MUI Jabar bersama keluarga dan sejumlah pejabat Pemprov Jabar.
Menggelar sholat gaib bagi Emeril Khan Mumtaz, putra Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Sholat gaib atau sholat jenazah dari tempat jauh dilakukan karena hingga hari ketujuh pencarian.
Eril belum juga ditemukan.
Ya, doa bersama bagi Eril juga digelar Habaib Ulama dan warga di Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur.
Agar putra sulung Ridwan Kamil itu bisa segera ditemukan dengan selamat?
Bertempat di kantor Majelis Ulama Indonesia MUI Jawa Barat.
Kamis malam, sejumlah ulama, keluarga Ridwan Kamil yang diwakili kakak kandungnya Erwin Munaruzaman,
Dan sejumlah pejabat dari Pemprov Jawa Barat menggelar sholat goib.
Sholat ini dipimpin langsung Dewan Pertimbangan MUI Jawa Barat Kiai Haji Miftah Farid.
Menurut perwakilan ulama, sholat yang biasanya dilakukan untuk orang yang sudah meninggal dunia ini.
Sudah sesuai dengan syariat Islam.
Karena hingga hari ketujuh pencarian, Eril belum juga ditemukan.
MUI mengimbau agar masyarakat muslim di mana pun berada juga menggelar sholat goib di masjid-masjid.
Untuk mendoakan Eril dan Ridwan Kamil sekeluarga.
Kewajiban kita adalah mendoakan dan terutama sekali menyolatkan kepada siapa pun seorang muslim yang telah meninggal dunia.
Mudah-mudahan keluarga yang ditinggalkan, Pak Emil, Ibu, dan semuanya diberikan kesabaran, ketabahan.
Dan mendapatkan hikmah dari Yang Maha Kuasa.
Habib, ulama dan perwakilan warga desa sekabupaten Probolinggo, Jawa Timur.
Menggelar doa bersama di Masjid Al-Hasanah di Desa Suko, Kecamatan Maron, Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur pada Kamis malam.
Mereka memanjatkan sholawat, surat Yasin, serta doa-doa dengan dipimpin Habib dan ulama setempat.
Doa bersama ini ditujukan agar Emril Han Mumtaz, putra sulung Ridwan Kamil,
Segera ditemukan selamat dan keluarga diberi ketabahan dan kesabaran atas musibah ini.
Sebelumnya, Emmeril Khan Mumtaz, putra sulung Ridwan Kamil, Gubernur Jawa Barat,
Dilaporkan hilang pada Kamis.
Mei 2022 saat berenang di Sungai Aare di kota Bern, Swiss.
Hingga hari ketujuh pencarian Eril belum juga membuahkan hasil.
Tim Liputan CNN Indonesia.